Kunjungan kenegaraan Raja dan Ratu Swedia ke Indonesia pada 22 hingga 24 Mei.
Membawa beberapa bentuk kerjasama bilateral.
Salah satunya adalah kerjasama di bidang ekonomi.
Lebih dari 30 delegasi bisnis yang terdiri dari perwakilan perusahaan terbesar asal Swedia.
Yang diselenggarakan di salah satu hotel di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Dalam seminar kali ini, perwakilan delegasi bisnis dari Swedia.
Memaparkan ketertarikan dan minat mereka untuk berinvestasi di Indonesia.
Sektor yang menjadi sasaran utama investasi adalah infrastruktur dan manufaktur.
Namun sektor lain seperti kesehatan dan pendidikan juga turut.
Menjadi perhatian dalam rencana investasi dan kerjasama ekonomi Swedia kali ini.
But also the latest technologies within manufacturing technologies.
For doing machinery and tooling. But I also have.
Companies with me who are interested in supplying to the growing middle class in
Indonesia, all type of consumable products, but also healthcare and education. So it's a very wide spread of the companies that are here.